Berlangsung maraton selama 7 hari.
Sidang pra-peradilan dengan pemohon tersangka pencabulan dan persetubuhan santri.
Di salah satu pesantren di Kabupaten Jombang.
Ditutup dengan putusan penolakan permohonan tersangka.
Sejatinya, pra-peradilan ini digelar untuk memberikan kepastian hukum pada tersangka MSA.
Atas statusnya sebagai tersangka selama 2 tahun tanpa kejelasan.
Namun, dengan sejumlah pertimbangan dari berkas, saksi dan keterangan dari para pihak,
Hakim menyimpulkan permohonan dinyatakan kurang.
Dan keberadaan saksi-saksi yang telah disidik seluruhnya diawali oleh Polres Jombang.
Tempat kejadian perkaranya diduga terjadi di wilayah Kabupaten Jombang.
Menurut Hakim Tunggal Pemeriksa Perkara Peradilan A quo.
Permohonan pemohon bukan error in subjecto.
Tetapi termasuk dalam kategori plural litis konsortium.
Dalam kurung kurang pihak.
Hakim tunggal pra peradilan menetapkan bahwa.
secara komit permohonan
Secara formil.
Permohonan pra peradilan dari pemohon pra peradilan harus menyatakan.
Putusan hakim ini pun disambut dengan sorak haru pendamping korban.
Yang sudah menunggu jadwal persidangan yang mundur selama 4 jam.
Asisten Deputi Pelayanan Perempuan Korban Kekerasan Kementerian Perempuan
Dan Pelindungan Anak Republik Indonesia menegaskan.
Putusan ini bukan akhir.
Justru ini adalah awal baru untuk mendorong kejaksaan.
Segera mengadili tersangka.
Kami mendorong dipercepat untuk P21.
Sehingga ada efek jera dan memberikan sanksi hukum.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Sementara tim kuasa hukum korban sudah melayangkan surat laporan.
Kepada Komisi Kejaksaan.
Agar proses hukum yang dijalani korban tidak dipermainkan.
Kepada Komisi Kejaksaan memberikan.
Ini ya, meminta pengawasan dan melaporkan juga.
Terhadap apa yang sudah dilakukan oleh kejaksaan.
Karena bagi kami.
Bukti-bukti yang diminta kembali itu tidak relevan.
Contoh seperti halnya bukti berupa HP yang sudah hilang.
Dan bukti visum, meminta bukti visum lagi.
Korban untuk divisum lagi.
Saya rasa korban sudah divisum dua kali ya.
Bukan hanya sekali, tapi dua kali.
Apakah mungkin kemudian korban harus divisum berkali-kali?
Kita selaku kuasa hukum melihat psikologis dari korban.
Usai persidangan, kuasa hukum tersangka enggan memberi tanggapan.
Dan mengaku menerima putusan hakim.
Menanggapi proses pra-peradilan tersangka pencabulan ini,
Dosen Hukum Universitas Bina Nusantara Jakarta.
Meminta tim kuasa hukum korban tetap waspada.
Putusan kurang pihak yang ditetapkan hakim bisa menjadi celah bagi tersangka.
Untuk kembali mengajukan gugatan.
Menurutnya, yang perlu ditegaskan pencabulan dan persetubuhan pada santri di Jombang ini.
Terjadi di ruang privat dan minim saksi.
Sehingga keterangan korban seharusnya menjadi alat bukti yang kuat.
Kasus-kasus persetubuhan, pencabulan itu memang dilakukan dalam ruang yang privat.
Yang tidak ada orang lain.
Jadi kalau jaksa masih berputat pada, kalau
Saksi korban menyatakan betul ada ancaman kekerasan, ada kekerasan.
Lalu ada saksi lain menguatkan karena pernah jadi korban.
Loh, kenapa nggak percaya dengan keterangan saksi korban ini?
Secepatnya, tim kuasa hukum penyidik Polda Jatim.
Akan melimpahkan berkas perkara kepada pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Dan mendorong kejaksaan untuk segera menyidangkan.
Eka Rima, Herdu Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.